Menko Perekonomian Airlangga Hartarto dan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indarwati
Mengunjungi Jakarta International Container Terminal Tanjung Priok pada Sabtu pagi tadi.
Keduanya meninjau sosialisasi Permendag nomor 8 tahun 2020.
Terkait pengaturan kembali larangan pembatasan barang impor. Telah.
Pemerintah akhirnya menerbitkan Permendag nomor 8 tahun 2020.
Untuk merevisi Permendag sebelumnya, yakni nomor 38 tahun 2020.
Setelah dianggap menyulitkan proses masuknya barang impor.
Revisi aturan berlaku mulai 17 Mei kemarin.
Sebagai tindak lanjut hasil rapat internal dengan Presiden Joko Widodo.
Menurut Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Revisi dilakukan untuk mengatasi permasalahan masuknya barang impor.
Ia mengungkap ada 17.304 kontainer yang tertahan di Pelabuhan Tanjung Priok.
Dan 9.111 kontainer di Tanjung Perak.
Ribuan kontainer itu terdiri dari berbagai komoditi.
Seperti besi baja, produk tekstil, elektronik, dan lain-lain.
Tindak lanjut dari arahan Bapak Presiden kemarin.
Untuk menyelesaikan permasalahan perizinan import.
Itu telah diterbitkan Permendag 8 tahun 2020.
Dan hari ini diharapkan akibat dari Permendag itu.
Kontainer yang tertumpuk 17.000 ini bisa segera diselesaikan.
Dan pagi ini realisasi pengeluaran barang.
Dari KPU dari Bea Cukai Tanjung Priok.
Bisa segera merilis komoditas-komoditas.
Yang telah diatur di dalam Permendag 8 tahun 2000.
Kami dari Kementerian Keuangan, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Menyambut gembira perubahan Permendag.

Yang menyederhanakan proses persyaratan.
Untuk pelepasan kontainer tersebut.
Dengan tadi pengubahan persyaratan menjadi hanya laporan surveyor.
Ini yang saya kira seharusnya tidak terjadi.
Kadang-kadang kita tahu ada kejadian di mana misalnya perwira Polri pernah ditahan oleh KPK.
Lalu ada semacam pengerahan personil Polri untuk mengepung KPK.
Pernah juga anggota TNI misalnya ditahan oleh pihak kepolisian.
Mengerahkan personil untuk mengepung kantor kepolisian.
Hal hal semacam ini sebenarnya merugikan institusi sendiri.
Merugikan TNI, merugikan Polri, merugikan institusi penegak hukum seperti KPK.
Karena itu tidak cukup penyelesaian secara internal.
Dia harus dibuka secara transparan kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat tidak dibingungkan lagi oleh ketegangan antar institusi.
Dan saya kira Menko Polhukam juga Presiden perlu mengambil peran.
Karena Menko Polhukam lah yang membawahi koordinasi antara Jaksa Agung dan Kapolri.
Pak Usman, tapi menurut Anda apakah ada keterkaitan dengan peristiwa ini?
Di lain sisi, Kejagung juga sedang menangani kasus komoditas timah yang memang juga menjadi sorotan.
Apa yang tadi saya sebutkan dalam kasus konflik KPK dengan Polri, TNI dengan Polri,
Dan sekarang Polri dengan Kejaksaan Agung.
Selalu berhubungan dengan perkara perkara yang ditangani oleh masing masing institusi.
Terkadang ada perebutan kewenangan, terkadang pula ada usaha untuk melindungi personil.
Dari anggota institusi yang mengerahkan pasukan tersebut.
Dalam hal ini mungkin salah satu anggota Densus yang diperiksa oleh pihak Kejaksaan Agung.
Itu menimbulkan kekhawatiran bagi Polri lalu mengerahkan katakanlah personil Densus.
Untuk meminta Kejaksaan Agung agar membebaskannya.
Sama halnya ketika personil Polri dikerahkan untuk KPK atau personil TNI dikerahkan untuk misalnya mendatangi kantor kepolisian.
Bagaimanapun juga institusi Kejaksaan Agung, kepolisian,
KPK, TNI, seluruhnya harus diorientasikan untuk kepentingan negara, untuk kepentingan masyarakat.
Bukan untuk kepentingan orang orang yang terlibat di dalam pelanggaran hukum yang sedang ditangani oleh institusi mana pun.
Oleh Polri, oleh KPK, atau oleh Kejaksaan Agung.
Oke, Pak Ugro terakhir, apakah artinya selain Kapolri harus berbicara dan juga Menko Polhukam harus berbicara,
Karena kalau dari pengalaman Anda, ini pelaku berpangkat Bripda, atasannya biasanya tahu tidak nih?
Bisa tahu bisa enggak ya, karena kadang saya katakan dari awal tadi mungkin kenakalan brigadir-brigadir remaja.
Tapi saya sependapat dengan Mas Usman tadi, ya ini selesaikan pimpinan-pimpinan institusi tadi, termasuk Menko Polhukam.
Bicarakan apa yang terjadi kepada masyarakat.
Jadi tidak banyak pendapat nanti yang menjadi bola liar seperti itu.
Karena memang tidak ada korban, tapi seperti ini kan harus bisa dijelaskan kepada publik.
Apakah benar benar ini hanya perbuatan iseng saja?
Atau memang perbuatan institusi, saya juga tidak bisa menebak nebak ke arah situ.
Tapi harus dijelaskan secara tuntas ya bersama Jaksa Agung, Kapolri sama Menko Polhukam itu saja.
Baik, terima kasih Komjen Purnawirawan Oegroseno, Wakapolri 2000.
Dan juga Pak Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty, sudah memberikan perspektifnya sore hari ini di Kompas Petang.